And I'm very keen about knowing about old ancient civilization.
Sebetulnya itu bisa diprediksi, makanya tadi itu diberi arahan sama BMKG, oh terjadi hujan deras di atas.
Karena sekali lagi penyelenggaraan pemilu 2024 berada di tangan semua lembaga ini.